Selasa pagi, pagar gedung Pengadilan Negeri Jakarta Pusat di Jalan Bungur Besar Raya Kemayoran ditutup rapat petugas keamanan.
Petugas juga memasang spanduk pengumuman terkait penutupan seluruh aktivitas di gedung Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Sejumlah orang yang hendak mendatangi sidang terpaksa mengurungkan niatnya.
Kepala Humas Pengadilan Negeri Jakarta Pusat Bambang Nurcahyo mengungkapkan.
Penutupan selama 3 hari ke depan terpaksa dilakukan setelah ditemukan 27 orang hakim dan pegawai yang dinyatakan reaktif COVID-19.
Usai menjalani tes swab antigen Senin kemarin.
Dari 27 orang yang reaktif, 9 orang dinyatakan positif COVID-19.
Pelayanan di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat hanya diberikan untuk yang mendesak.
Hasil daripada swab antigen tersebut.
Terdapat 18 orang hakim maupun pegawai.
Yang terkonfirmasi reaktif.
Ditambah sebelumnya ada 9 orang pegawai yang terpapar positif berdasarkan hasil tes PCR.
Salah seorang pengunjung yang datang dari kota Bandung, Jawa Barat.
Terpaksa harus pulang dengan tangan hampa.
Lantaran niatnya mengikuti persidangan gagal.
Saya tidak tahu bahwa ada lockdown ya atau tidak buka pengadilan negeri ini.
Karena saya tidak pernah melihat di medsos.
Kalau BHP kemarin saya melihat di medsos.

Lockdown gitu loh ya. Tertanggal 16 sampai tanggal 18. Kalau di sini saya baru.
Rencananya gedung Pengadilan Negeri Jakarta Pusat baru akan kembali beroperasi Jumat mendatang.
Setelah dilakukan sterilisasi gedung selama 3 hari berturut-turut.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.